Deklarasi dengan tagar 2019 ganti presiden di Surabaya berakhir ricuh.
Relawan 2019 Ganti Presiden tetap nekat menggelar aksi meski tidak mengantongi izin dari pihak kepolisian.
Penolakan deklarasi 2019 ganti presiden juga terjadi di Pekanbaru Riau. Kedatangan Neno Warisman diadang massa.
Neno Warisman pun akhirnya dipulangkan oleh pihak kepolisian setelah 7 jam tertahan di bandara. Beginilah suasana ratusan orang dari
Kejadian ini adalah buntut dari rencana kelompok 2019 Ganti Presiden yang ingin mendeklarasikan gerakannya di Surabaya, tetapi ditolak oleh kelompok yang lain.
Meski tidak mendapat izin, para relawan 2019 Ganti Presiden tetap ngotot menggelar aksi deklarasi.
Rencana menggunakan Tugu Pahlawan sebagai lokasi awal demo juga tidak diperbolehkan polisi.
Polisi yang tidak merestui aksi ini karena menganggap bisa menimbulkan situasi yang tidak kondusif.
Akhirnya meminta peserta aksi 2019 ganti presiden bubar.
Kepada kelompok yang kontra terhadap gerakan ganti presiden.
Polisi juga melakukan hal yang sama.
Dari ratusan relawan 2019 Ganti Presiden hadir musisi Ahmad Dhani.
Namun kehadiran Ahmad Dhani mendapat penolakan dan pengepungan oleh massa anti 2019 ganti presiden.
Caleg Gerindra untuk Dapil Surabaya Sidoarjo tersebut terpaksa berpindah lokasi dari tempatnya menginap.
Massa yang terus mengepung Dhani mengaku tidak terima, khususnya dengan pernyataan dan kata-kata ofensif di video unggahan Dhani di Instagram.
Massa memaksa Dhani angkat kaki segera dari kota kelahirannya itu.
Yang demo ini yang membela penguasa.
Satu hari sebelumnya, Kabid Humas Polda Jawa Timur,
Frans Barung Mangera sudah lebih dulu menegaskan aksi 2019 ganti presiden yang direncanakan digelar pada hari Minggu batal dilaksanakan.
Kepolisian tidak akan mengeluarkan izin atau menerima pemberitahuan aksi jika bermuara mengganggu ketertiban dan keamanan kota Surabaya.
Penolakan deklarasi 2019 ganti presiden juga terjadi di Pekanbaru.
Neno Warisman yang baru tiba di Pekanbaru disambut demo sekelompok orang yang menolak kedatangannya di ibu kota Provinsi Riau itu.
Masa pendemo bahkan sempat memblokir pintu gerbang Bandara Sultan Syarif Kasim Pekanbaru untuk menghalangi Neno Warisman.
Neno dan rekannya hanya bisa bertahan di dalam mobil selama aksi berlangsung.
Massa sempat berusaha mendekati mobil rombongan, tetapi diadang anggota Paskas TNI Angkatan Udara.
Neno Warisman akhirnya dipulangkan oleh pihak kepolisian setelah 7 jam tertahan di bandara.
Pada 28 Juli lalu, kedatangan Neno Warisman di Batam dalam rangka kegiatan deklarasi 2019 ganti presiden di Masjid Agung Batam juga diwarnai penolakan.
sambil membawa spanduk penolakan nenowarisman juga diberi penolakan
nenowarisman juga diberi penolakan
Aksi berkerumun di Bandara Hang Nadim.
Akibatnya, Neno dan rombongan tertahan selama beberapa jam di dalam bandara.
Pasca insiden ricuhnya deklarasi dengan tagar 2019 ganti presiden di Surabaya dan pengepungan dirinya saat akan menghadiri acara tersebut.
Musisi serta kader Gerindra Ahmad Dhani berencana untuk menggelar aksi serupa di level wilayah.
Ahmad Dhani bersedia untuk sedikit memisahkan diri dari tim pemenangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Untuk kemudian fokus pada aksi tagar 2019 ganti presiden.
Buat jalan sendiri, jadi saya nggak kepingin terafiliasi.
Bukan Rafael, makanya saya pengen bergerak sendiri, jadi tidak dalam tim pemenangan Prabowo Sandi.
Tapi saya ingin fokus ke ganti presiden 2019.
Jadi meskipun nanti sudah ditetapkan.
Ditetapkan bahwa Prabowo Sandi adalah calon dan wakil presiden.
Saya tetap akan mendeklarasikan ganti presiden 2019 ini di setiap daerah. Gitu.
Misalnya di Jawa Timur misalnya ya, kan bisa di lebih spesifik lagi misalnya di Surabaya, Sidoarjo, Madiun ya, atau di mana gitu.
Sementara itu, Komisi Pemilihan Umum Pusat menilai aksi deklarasi.
2019 ganti presiden yang cukup marak terjadi belakangan sebagai bentuk kegiatan yang sah.
Asal catatannya mendapatkan izin ya dari pihak kepolisian.
Menurut KPU Pusat, deklarasi 2019 ganti presiden sama dengan gerakan dukung Jokowi dua periode.
Komisioner KPU Pusat Wahyu Setiawan menyatakan gerakan 2019 ganti presiden adalah bentuk ekspresi politik yang dilindungi oleh Undang-Undang Dasar.
Salah satu bentuk demokrasi dalam kebebasan menyampaikan pendapat.
Wahyu juga menambahkan, di masa kini masyarakat harus bisa hidup dalam perbedaan politik secara damai dan juga wajar.
Namun ia menambahkan segala bentuk ekspresi politik haruslah dilaksanakan sesuai dengan koridor hukum, yakni mendapat izin dari pihak kepolisian.
Masyarakat di desa-desa saja, jika akan melakukan keramaian yang mengumpulkan orang pun, prosedurnya memang harus berizin kepada polisi.
Itu harus dipatuhi oleh semua pihak juga.
Jadi jangan mentang-mentang kemudian mau deklarasi tagar tertentu terus mengabaikan aturan main yang sudah ada, itu kan juga nggak benar juga.
Bergabung dengan saya malam hari ini melalui sambungan telepon ada Ubedilah Badrun, yaitu analis politik Universitas Negeri Jakarta.
Mas Ubedillah, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Fani.
Sebelum kita ke pertanyaan kenapa sih kemudian gerakan deklarasi 2019 ganti presiden ini terus mendapatkan penolakan, penentangan di berbagai wilayah, di berbagai daerah.
Anda melihat sebenarnya gerakan deklarasi 2019 ganti presiden ini adalah hal yang atau gerakan yang wajar atau tidak, legal atau tidak sebenarnya?
Kalau pertanyaannya wajar atau tidak dan legal atau tidak, saya melihatnya ini adalah ekspresi yang terjadi akibat dari pilihan elit politik kita yang memilih jalan demokrasi liberal.
Jadi sebetulnya di dalam arena demokrasi liberal itu ekspresi politik.
Apa pun ekspresinya, dia diberikan ruang.
Jadi sebetulnya ketika ada gerakan tagar 2019 ganti presiden, itu tidak perlu direspon emosional.
Responnya seluruhnya harus rasional.
Baik terhadap yang berkeinginan untuk ganti presiden 2019 maupun yang berkeinginan dua periode, respon elit.
Siapa pun, termasuk juga publik, harus rasional.
Ini adalah konsekuensi logis dari cara berdemokrasi kita yang memilih jalan demokrasi liberal.
Nah, apakah ini kemudian legal atau tidak legal?
Sebetulnya tidak ada undang-undang satupun yang melarang kebebasan berekspresi di Indonesia ini.
Karena menyampaikan pendapat, berekspresi politik di muka umum itu kan dijamin ya oleh Undang-Undang.
untuk mengundang tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan tentang hak penyataan pendapat itu
Jadi saya kira kalau ditanya legal dan tidak legal, sebetulnya ini legal.
Baik yang kubu tagar 2019 ganti presiden maupun yang dua periode. Oke.
Kalau misalnya ngomongin soal kebebasan berekspresi, artinya itu tadi juga sudah Anda sampaikan.
Ini kan dijamin menyatakan kebebasan berekspresi atau berpendapat, ada jaminannya menurut undang-undang.
Tapi kemudian kita lihat.
Tidak hanya baru sekali, tidak hanya apa yang terjadi kemarin di Surabaya.
Tapi juga di beberapa wilayah, di beberapa daerah sebelumnya.
Misalnya di Pekanbaru, kemudian juga di Batam waktu itu.
Penolakan terhadap gerakan 2019 ganti presiden ini ya ada, betul adanya.
Apa kemudian yang harus kita khawatirkan?
Menurut Anda apa sih sebenarnya yang harus dikhawatirkan dari gerakan ini?
Kenapa sampai sebegitu besar atau sebegitu masif efeknya penolakan ini?
Yang tidak rasional ya, di publik dari kubu yang menghendaki dua periode.
Itu juga artinya partai politik ya, atau stakeholder politik yang lain itu memiliki kewajiban untuk melakukan edukasi politik.
Melakukan pendidikan politik terhadap mereka yang melakukan gerakan 2019 ganti presiden.
Maupun yang mempertahankan atau ingin dua periode.
Jadi saya melihat respon resisten terhadap gerakan 2019 ganti presiden itu menunjukkan absennya pendidikan politik untuk rakyat.
Absennya edukasi yang mencerahkan di ranah politik terhadap para simpatisan, para relawan, para inisiator dari dua gerakan itu.
Jadi karena minimnya edukasi politik akibatnya kemudian respon yang muncul itu ya emosional.
Jadi kalau kemudian pertanyaan mengapa kemudian ini menjadi meluas, karena dibiarkan.
Jadi ada semacam pembiaran dari berbagai elemen untuk membiarkan cara merespon yang emosional itu terhadap dua gerakan itu.
Kan sebetulnya yang respon emosional juga terjadi di dua kubu ya.
Jadi saya lihat ada pembiaran di situ.
Oke, kalau misalnya kita ambil sampel, kita ambil contoh apa yang terjadi di Surabaya beberapa waktu lalu kemarin gitu ya.
Anda melihat misalnya masa atau relawan dengan gerakan 2019 ganti presiden ini tetap melakukan atau menggelar orasi, tetap menggelar deklarasi.
Padahal kepolisian tidak memberikan izin.
Artinya Anda juga melihat ini ada semacam.
Apa ya, pengekangan kebebasan berekspresi, mengebiri kebebasan berekspresi dari penegak hukum.
Apakah penegak hukum dalam hal ini misalnya kepolisian, haruskah polisi mungkin lebih transparan lagi untuk memberikan secara rinci, membeberkan?
Sebenarnya ada apa sih? Apakah memang hanya ancamannya karena takut mengganggu ketertiban umum saja atau ada yang lain?
Hal-hal seperti itu harus dijabarkan kepada publik kah?
Jadi ketika kemudian.
Pihak kepolisian tidak mengizinkan, sebetulnya di dalam berekspresi politik itu tidak menggunakan istilah izin dan tidak izin.
Tetapi lebih kepada pemberitahuan, Mbak Fani.
Jadi di dalam undang-undang itu pihak penyelenggara, misalnya pihak penyelenggara agenda aksi tagar 2019 ganti presiden itu.
Tinggal memberitahu kepada pihak kepolisian bahwa mereka akan mengadakan deklarasi.
Cukup pemberitahuan itu dan polisi mengetahui lalu berkomunikasi antara pihak polisian dengan penyelenggara agar terjadi keamanan.
Atau pelaksananya berlangsung aman, tidak ada kekerasan dan lain-lain.
Jadi komunikasi yang baik antara pihak kepolisian dengan penyelenggara itu cara terbaik bagaimana kemudian memberikan ruang terbuka bagi ekspresi politik.
Tapi kalau kemudian kepolisian malah menyatakan tidak mengizinkan sifat.
itu tidak berarti
itu tidak berarti
Bahkan cenderung membatasi, itu justru kemudian memicu resistensi ya, atau bahkan semangat perlawanan dari kelompok tagar 2009 ganti presiden.
Nah, kalau ini terus terjadi di mana-mana, sebetulnya yang dirugikan adalah petahana.
Jadi ada kesan bahwa ini adalah skenario dari petahana untuk membatasi ekspresi berdemokrasi.
Ini adalah memang pilihannya.
Dipilih oleh rezim yang berkuasa.
Dan anggota DPR seluruhnya.
Jalan demokrasi liberal.
Kalau kemudian demokrasi liberal dipilih.
Lalu kemudian membatasi ekspresi berpolitik.
Itu justru ada inkonsistensi.
Dari sikap rezim seperti itu.
Menjadi tontonan publik.
di dalam kontestasi menuju dua ribu sembilan belas
Nah, cara terbaiknya.
Berdialog secara baik.
Lalu kemudian juga mengingatkan kepada.
Pihak yang anti terhadap.
2019 ganti presiden itu secara.
Ini yang kemudian.
Apa yang kemudian terjadi itu?
Atau tindakan kekerasan.
Itu tidak terjadi kalau.
Menjelaskannya secara baik.
Terhadap dua kelompok itu.
Mas Ubed, kalau misalnya kita.
Berbicara mengenai ruang kebebasan.
Berpolitik, berekspresi, mau tidak mau kan kita akan.
Mengaitkannya dengan tahun politik.
Menuju Pilpres 2019 mungkin.
Hal-hal seperti ini, apa yang terjadi kemarin.
Mungkin sudah terprediksi.
Oleh beberapa pihak, oleh beberapa orang.
Kemudian kita dihadapkan dengan adanya.
Apa saya bilang, ada wasit pemilu.
Mungkin seperti KPU kemudian juga.
Bawaslu. Apa yang harus disampaikan?
Atau apa yang harus coba
Diberikan kepada wasit.
Di tahun politik ini.
KPU dan juga Bawaslu, karena mungkin kalau
Misalnya kita lihat dari kubu.
Deklarasi 2019 ganti presiden.
Menyatakan ini kan sebenarnya bukan kampanye, tapi.
Mungkin di kubu yang satu lagi bilangnya.
Enggak kok, itu adalah gerakan kampanye, nggak boleh.
Atau melawan. Ada sign-sign rambu-rambu.
Yang mungkin harus dijelaskan lebih detail lagi.
Oleh wasit-wasit ini?
Ya, betul. Jadi saya kira.
Itu memang perlu.
Melakukan satu upaya.
Berbagai komponen agar kemudian.
Jadwalnya belum boleh dilakukan hari ini.
Tetapi kan perlu.
Penjelasan kepada publik.
Definisi kampanye itu apa?
Kalau kampanye dalam undang-undang.
Itu definisi yang menyampaikan visi misi.
Lalu mengajak orang menjatuhkan.
Pilihan kepada kandidat.
Atau calon presiden dan wakil presiden.
Apa yang dilakukan oleh.
Pergerakan 2019 ganti presiden.
Dan dua periode.
Sampai 2024 itu.
Definisi kampanye itu.
Tidak masuk dalam.
Karena mereka tidak menjelaskan visi misi.
Mereka tidak juga mengajak.
Pemilih untuk menjatuhkan.
Pilihan. Tapi ketika kemudian.
Sudah mengajak pemilih untuk.
Menjatuhkan pilihan itu memang.
Sudah masuk kategori kampanye. Oke.
Nah, persoalannya adalah.
Bukan bagian misalnya.
Atau bagian dari.
Instead, kalau mereka.
Adalah bagian dari mereka yang
Ikut kontestasi, maka ini.
Bisa jadi adalah kampanye.
Terselubung. Ini berlaku ya.
Untuk dua kubu itu. Dua-duanya sesungguhnya.
Sedang melakukan kampanye politik.
KPU merujuk kepada
Dasar undang-undang bahwa.
Dua-duanya masuk kategori.
Saja dua kubu itu.
Di majelis Bawaslu bisa juga.
Terjadi seperti itu untuk.
Mendudukan perkara ini, apakah ini
Hentikan. Tapi kalau tidak,
Ruang berekspresi dan kepolisian.
Tidak perlu melarang juga.
Dan diingatkan seluruh komponen untuk kemudian.
Dari dua kubu itu secara santun.
Cerdas dan damai. Tapi kalau makin keras, saya kira ini justru berbahaya buat kepentingan bangsa lebih besar. Oke, selain yang justru berbahaya, tadi kalimat terakhir.
tapi kalau makin keras saya kira
2019 ganti presiden ini masih terus dilanjutkan dan juga masih di saat yang bersamaan terus masih mendapatkan penolakan. Kalau tadi mungkin Anda juga mendengarkan kayak Ahmad.
Kalau kemudian ini terus berlangsung.
Hukum mereka tidak di atau.
Kampanye ini akan terus.
Tensi sosial, gejolak sosial.
Terus terjadi di saat yang sama.
Ketegasan dari penyelenggara.
Pemilu bahwa ini adalah pelanggaran.
Maka tidak ada argumen yang bisa.
Di sisi lain kemudian aparat.
Kalau ini terus terjadi, ini namanya.
Aparat dan penyelenggara pemilu.
Jadi penyelenggara pemilu.
Aparat juga harus cepat merespon ini.
Mendudukannya secara rasional.
Dalam konteks demokrasi.
Itu seperti apa.
Kalau kemudian tidak clear.
Saya kira kesimpulan saya adalah.
Mereka memelihara ketegangan.
Demi kepentingan politik.
Mudah-mudahan ketegangan itu.
Tidak lagi kita lihat ke depannya.
Ketegangan berubah menjadi ketenangan.
Terima kasih Mas Ubedillah Badrun.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Oke, mungkin kalau Anda
Sister di lini masa sepanjang.
Berapa? 1-2 hari terakhir.
Tagar 2019 ganti presiden.
Ini menjadi kata kunci atau trending topic.
Di lini masa kita akan lihat.
Seperti apa komentar dari netizen?
Untuk menanggapi deklarasi 2019.
Ganti presiden yang mendapatkan penolakan.
Di Surabaya dan juga di Pekanbaru.
Kita lihat yang pertama dari akun
Di Ari R yang menolak tagar 2000.
Ganti presiden bukanlah aparat.
Bukan juga relawan Jokowi.
Yang menolak 2019 ganti presiden.
Adalah rakyat katanya yang cinta NKRI.
Yang mau menjaga wilayahnya damai.
Tanpa datangnya provokasi.
Kemudian saya buka yang kedua.
Terciduk preman bayaran.
Di Bandara Pekanbaru akan balik ke Jakarta.
Jam 20 waktu Indonesia Barat malam ini.
Maksudnya 2 hari yang lalu.
Mereka yang rusuh untuk menggagalkan deklarasi.

Bang Fadlizon dan juga Bang Fahri Hamzah ya.
Dari @rahlan Nashidik.
Kata seorang intelektual senior.
Gerakan 2019 ganti presiden ini katanya.
Nah, biar 2019 di situ berarti pemilu.
Saya cari buku klasik karya Julien Benda.
La Trahison des Lelek belum diketemu.
Atau belum ketemu, buku ini dulu diterjemahkan.
Yayasan Obor dengan judul.
Pengkhianatan kaum intelektual.
Kemudian komentar berikutnya terakhir.
Dari akun @lutfisarif tagar.
Ganti presiden bukan gerakan makar.
Adanya perhadangan dan persekusi terhadap gerakan ini.
Ini kemudian akan menjadi bumerang katanya.
Juga akan merugikan buat Pak Jokowi sendiri.
Secara sadar ataupun enggak.
Ini akan semakin meyakinkan masyarakat, publik.
Bahwa siapa sesungguhnya yang otoriter.
Dan juga intoleransi.